Petugas gabungan menyusuri rumah-rumah di kawasan Cilodong, Depok, Selasa siang.
Sasaran tes rapid antigen ditujukan kepada warga perumahan yang baru saja pulang setelah mudik Lebaran.
Salah satunya adalah Justinus yang baru saja pulang setelah menemui keluarganya di luar kota.
Ia mengaku senang dengan adanya tes rapid antigen lewat sistem jemput bola.
Saya dengan senang hati, silahkan aja, kan toh juga kita untuk membantu kepada semua warga, khususnya untuk segera melakukan tes untuk pencegahan COVID.
Kapolsek Sukmajaya AKP Syafri Wasdar menjelaskan ada sekitar 10 rumah yang telah didatangi petugas untuk dilakukan swab antigen.
Untuk hasilnya alhamdulillah sampai hari ini negatif semua.
Bila ada reaktif, tentunya dari puskesmas sudah sesuai dengan tugas pelayanan COVID-nya untuk merujuk ke Makara UI.
Meski dari pemeriksaan hasil tes dinyatakan negatif, warga tetap diminta untuk melakukan isolasi mandiri selama 3 hari.
Selain itu, para pemudik yang baru kembali pulang juga diimbau untuk berinisiatif mendatangi puskesmas atau melapor ke RT RW setempat untuk melakukan swab antigen.
Satuan Reserse Narkoba Jakarta Selatan bersama Satgas COVID-19 Selasa sore mengumpulkan warga Gandaria Selatan Cilandak yang baru saja tiba setelah mudik.
Orang ini langsung dicegat oleh petugas dan dibawa ke pos Kampung Tangguh Jaya untuk menjalani tes swab antigen.
Dari Polsek ada kegiatan swab ini, makanya saya.

Berarti mendukung kegiatan swab ini ya Pak ya?
Mendukung sekali karena kegiatan ini emang harus ada karena Jakarta biar supaya bersih dari COVID.
Berdasarkan data yang dimiliki petugas, setidaknya ada sekitar 50 warga Gandaria Selatan yang mudik saat Lebaran kemarin.
Ketika masuk, didatakan oleh Pak RT, Pak RW, kemudian didaftarkan ke puskesmas, kolaborasi dengan Polres.
Warga-warga yang selesai melakukan mobilitas mudik.
Dan lain sebagainya, kita lakukan swab antigen.
Penyelenggaraan tes swab antigen ini memang diutamakan bagi para warga yang baru saja pulang dari kampung halaman.
Namun petugas juga tidak menutup kemungkinan bagi warga lainnya yang ingin melakukan tes. Tim.
Liputan CNN Indonesia.